Sampai mati kena.
Sedikitnya 14 ekor sapi yang mati terapung di perairan Selat Madura ini.
Terseret arus hingga ke pinggir pantai Camplong, Sampang, Madura, Kamis pagi.
Belasan sapi ras Madura ini pertama kali ditemukan nelayan bertumpuk jadi satu.
Namun setelah terseret arus, belasan sapi ini terpencar di beberapa titik di pinggir pantai.
Pemandangan tak lazim ini membuat sejumlah warga penasaran.
Sehingga sapi-sapi yang sudah menjadi bangkai ini menjadi tontonan warga.
Guna mengevakuasi belasan bangkai sapi ini, pihak Polsek Camplong berkoordinasi dengan Polair Polres Sampang dan dinas terkait.
Sesuai hasil koordinasi, bangkai sapi itu akan dikubur di pantai setempat.
Namun karena terkendala tenaga dan peralatan, hingga Kamis pukul 5 sore.
Bangkai sapi masih tergeletak di sejumlah titik di pinggir Pantai Camplong. Yaitu kita melaksanakan evakuasi, kita kumpulkan semuanya sapi-sapi yang terpisah-pisah tersebut jadi satu, kemudian kita bawa ke tengah laut dengan menggunakan kapal.
Sementara itu, pihak Polair Polres Sampang masih melakukan penyelidikan dari mana sapi-sapi ini berasal.
Dugaan sementara menilik kondisi sapi yang masih segar, sapi tersebut mati dalam waktu kurang dari 24 jam.
Harun, Sampang, Madura, Jawa Timur.